Perusahaan teknologi asal Jepang Fujitsu kembali menggelar acara tahunan Fujitsu Forum 2000.
Dalam event yang diselenggarakan di Tokyo, Jepang itu,
Produser lapangan kami yang meliput di sana memilih 5 inovasi yang unik dan menarik tentunya.
Dan informasinya akan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aldi Hawari pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Selain solusi di bidang keamanan, Fujitsu Forum juga memperkenalkan beberapa teknologi baru. Yang pertama adalah RoboPin. Robot imut dan menggemaskan ini dirancang untuk dapat berkomunikasi dengan menggunakan gestur tangan dan lampu LED. RoboPin juga dapat diprogram untuk menari mengikuti arahan dari koreografer. Rencananya, RoboPin akan digunakan sebagai layanan informasi.
Sayangnya Mate belum memiliki kemampuan untuk menyimpan barang di rak.
Ketiga, Fujitsu Forum kali ini juga menampilkan sebuah alat bantu bagi tunarungu.
Alat ini diberi nama Ontena.
Ontena memungkinkan penggunanya untuk merasakan suara melalui helai rambut mereka, layaknya kumis kucing mendeteksi gerakan di udara.
Ontena bekerja menggunakan sensor getar dan lampu LED.
Untuk memakainya, pengguna cukup menjepitkan antena pada rambut.
Concept is by you can feel the sound by using your hair.
So the hair is very sensitive, right? And does not direct.
Touch the skin. Also, deaf people can use their hands freely for communications and other functions.
Keempat, bekerja sama dengan Microsoft.
Fujitsu menggunakan Microsoft HoloLens sebagai bagian dari solusi Smart Factory.
Didukung juga oleh teknologi cloud, para teknisi perusahaan akan semakin mudah memonitor kondisi pabrik secara real time.
dengan menggunakan teknologi cloud

Ketika kerusakan terjadi, perbaikan dapat dilakukan dengan mudah.
ketika perjumpaan real time dengan mesin akan seperti kabel tiga d di depan anda
Remote area, then you just using the Microsoft HoloLens, like to wear here, and the engineer and also wear this HoloLens. Then you can have a very real-time meeting to the machine will be like a 3D CAD in front of you. Then you can do the meeting with each other and figure out the error in a very short time.
Kelima, Fujitsu bekerja sama dengan FOM, perusahaan rintisan yang mengembangkan mobil listrik kompak.
Untuk mengembangkan Foam Battery Cloud Service.
Teknologi ini memungkinkan untuk memperoleh data kondisi baterai sehingga dapat dipantau berapa kapasitasnya sekaligus.
Rekomendasikan tempat pengisian ulang baterai terdekat. 私たち株式会社フォムが。
sekaligus merekomendasikan tempat pengisian ulang baterai terdekat

kondisi baterai terdekat diperbaiki pada saat yang terbaik

Jadi Fujitsu Forum ini adalah acara tahunan yang kita menampilkan beberapa solusi dari Fujitsu.
Antara lain mungkin di belakang saya ini ada security.
Security adalah salah satu solusi yang sangat penting sekali buat kita semua.
Khususnya dengan bertambahnya data yang ada.
Security adalah salah satu solusi.
Yang memang harus kita terapkan.